Suara apa itu?
Itu kayak suara orang dobrak pintu.
Arahnya dari sebelah sana.
Aku udah bilang sama kamu.
Kamu tuh jangan maksain diri kamu.
Kamu tuh lagi lemah.
Kamu harus bertahan ya.
Kamu harus bertahan demi cinta kita.
Kita kan udah pernah janji.
Kalau kita bakal terus sama-sama sampai kita tua nanti.
Dan kita harus sama-sama lunasin janji itu ya.
Kamu harus bertahan.
Dan aku juga bakal bertahan.
Biar cinta kita bisa bersatu ya.
Aku bakal kasih tahu semua orang kalau aku cinta sama kamu.
Dan aku gak bakal nutupin lagi dari siapa pun.
Aku bakal kasih tahu semua orang karena kamu satu-satunya kebahagiaan aku.
Aku rela kok kita tutupin dulu hubungan kita.
Aku gak apa-apa belum diakuin sama kamu.
Jangan ngomong macam-macam depan siapa pun.
Yang penting kamu gak dimarahin sama Papa Benny sama Dean.
Waktunya gak tepat.
Ya, tapi semua orang harus tahu kalau kamu gak sejahat yang mereka kira selama ini.
Tapi kita harus sabar.
Kita harus percaya kekuatan doa.
Kalau kita bisa sabar.
Suatu hari nanti kita akan dipersatukan.
Tahan. Aku mohon.
kamu harus bertahan
jangan tinggalin aku ya